Lalu bagaimana importir buah dan sayur menyikapi kebijakan stop impor dari Tiongkok yang dilakukan pemerintah?
Sudah terhubung melalui sambungan telepon, Sekretaris Jenderal Asosiasi Eksportir Importir Buah dan Sayur Segar Asep Sindo.
Selamat sore, Pak.
Pak Hendra, ada kepastian yang tadi disebutkan.
Sebenarnya kepastian seperti apa sih Pak yang ditunggu oleh pelaku ekspor impor ini untuk kebijakan stop?
Khususnya buah dan sayur dari Tiongkok ini, Pak?
Kemarin kan sudah ada press release dari tiga menteri yang terkait.
Menteri Airlangga, Pak Menteri Perdagangan, dan Pak Menteri Pertanian itu menyatakan buah-buahan dan sayuran tidak di stop sama sekali. Ya.
Ya, artinya memang tidak ada kekhawatiran begitu Pak ya? Tidak ada.
Tidak ada hal yang perlu dikhawatirkan tentang aturan hukum atau kepastian yang disebutkan?
Betul, Pak, sekarang sudah tidak ada.
Cuman memang pemberlakuan perketatannya yang dimaksud pada kementerian itu belum dijelaskan apa maksud dan bagaimana pengetatannya.
Oke, untuk kuota semua sudah dikeluarkan atau bagaimana, Pak?
Sampai saat ini semenjak November belum ada rekomendasi import yang diterbitkan untuk segala jenis buah dan sayuran dari seluruh dunia.
Artinya memang tidak bisa dipungkiri.
Bahwa stok yang ada di pasar ini memang semakin menipis.
Ya, sangat menipis dan akan habis dalam waktu yang sangat cepat.
Konsekuensi logisnya bagaimana Pak Hendra? Apakah kemudian tidak bisa disubstitusi begitu dari daerah lain atau dari dalam negeri sendiri?
Atau memang karena dari sana biaya produksi yang lebih rendah atau murah sehingga kemudian sangat bergantung begitu?
Masalahnya sekarang saat ini.
Ini kan di Indonesia sedang musim hujan, jadi stok untuk produksi dalam negeri pun memang tidak ada dan tidak memadai.
Kalau ada pun hanya sedikit oleh karena musim hujan.
Oke, tapi bukan berarti tidak ada stok begitu ya Pak ya, tapi memang jumlahnya saja yang mungkin tidak memenuhi kuota yang harus dipenuhi.
Jumlahnya sangat sedikit dan tidak akan memenuhi kebutuhan masyarakat.
Pada umumnya. Oleh karenanya mengakibatkan harga yang melonjak sangat tinggi.
Oke, kalau lebih spesifik buah dan sayurnya ini jenisnya apa saja, Pak Hendra?
Buah-buahan jenisnya ya jeruk, anggur, apel, lemon, bawang bombay, bawang putih.
Ini memang tidak bisa dijadikan stok untuk masyarakat.
Karena kemudian kita juga sudah mengetahui bahwa di pasar pun juga keluhan sudah mulai ada dari masyarakat terhadap kekurangan-kekurangan ini.
Bagaimana kemudian mengatasi ini langkah preventifnya, Pak?
Langkah cepat begitu sehingga kemudian tidak ada vakum begitu dari ketersediaan.
Impor? Maksudnya Persentase harga begitu, kalau kemudian dari biaya produksi atau dari harga.
Komoditi itu sendiri? Susah diprediksi karena supply and demand, Mas. Jadi yang pasti sementara.
Ini buah-buahan sayuran itu sudah melonjak 50 sampai 75% harganya. Oke. Jadi nantinya itu.
Akan lebih tinggi lagi setelah stok makin menipis. Dan kalau buah-buahan sayuran Indonesia.
Sementara ini belum begitu banyak ya, masih susah barangnya karena musim hujan. Oke.
Oke, artinya memang ini masih akan terus menunggu koordinasi apa kemudian kebijakan yang diambil.
Dari SK Menteri yang kemarin diterbitkan begitu ya Pak Hendra ya? Betul, dari Kementan.
Dan Kemendag ya. Oke, baik, baik. Terima kasih Pak Hendra Juwono, Sekretaris.
Jenderal Asosiasi Eksportir Importir Buah dan Sayur Segar Indonesia.